Ya.
Papa lihat sendiri kan?
Bu Ambar, Bu, jangan kayak gini, Bu.
Kamu boleh pergi.
Saya nggak enak, Bu.
Evita sudah berjam-jam di luar sana, Ma.
Mama mau menghukum dia.
Semua ini urusan dia.
Di depan teras sana. Udah.
Diusir kok. Dia nggak bisa pergi.
Kalau bukan cari perhatian, ya kan?
Kasihan sama dia.
Biasa cari muka gitu tuh.
Padahal semuanya palsu.
Papa benar-benar nggak ngerti sama Mama.
Sebetulnya hati mama itu terbuat dari apa sih, Ma?
Bisa-bisanya Mama jahat sama Evita.
Padahal Evita itu anak baik.
Semua orang bisa melihat itu.
Sama semua orang.
Papa sengaja mau bikin Mama tambah kesel.
Loh, kok mama tambah kesel?
Ya jelas tambah kesel dong.
Malam ini juga Mama akan selesaikan semuanya.
Mama akan seret tuh anak.
Mama akan seret dia keluar dari rumah ini.
Memakan buang di jalanan.
Asal dia tidak kembali lagi ke sini.
Kamu ikut Mama sekarang.
Gak usah banyak tanya.
Kamu ikut Mama sekarang.
Kita
Ceraiin malam ini juga. Kamu ingat?
Evita nggak mau kerja.
Saya mau pergi.
Apa-apaan sih kamu?
Ini semua salah saya, Nya.
Bukan salah Evita.
Bukan salah Non Evita.
Saya tahu permasalahan ini muncul karena penukaran foto di kamar Nyonya.
Itu kan ya? Itu sayanya yang menukar. Saya yang menukarnya, bukan Non Evita. Itu saya yang menukar.
Benar kata Amar, Ma.
Kamu pikir saya percaya gitu aja?
Saya tahu ini kerjaan dia nih.
Hah? Kayak aku ini, ya kan?
Kamu disogok sama dia supaya kita kasihan, supaya kamu dimaafin, begitu kan?
Itu nggak benar sama sekalinya, enggaknya. Enggak.
Jangan bohong ya. Kamu ngaku sekarang.
Atau saya pecat kamu. Kamu yang pergi.
Udah, Mama. Nggak.
Terserah, terserah Nyonya mau pecat saya. Saya sudah tidak peduli. Saya tidak peduli, Nya.
Saya baru beberapa hari bekerja di sini.
Nyonya memecat saya. Saya tidak pedulinya. Saya betul-betul tidak tahan.
Saya tidak tahan di sini ya.
Melihat Nyonya memperlakukan Non Evita seperti itu, saya nggak tahan ya. Sejak saya
Dan sampai detik ini, saya tidak pernah melihat sedikit pun anak kita berbuat kesalahan.
Padahal Nona Evita tuh.
Ingin sekali menyayangi Nyonya, ingin sekali memperhatikan Nyonya.
Tapi Nyonya tidak pernah melihat itu.
Boro-boro Nyonya menghargainya. Boro-boro Nyonya menghargainya.
Kamu sadar kamu ngomong apa?
Berani sekali mulut kamu.
Kalau memang Nyonya mau pecat saya, tidak apa-apa, Nyonya. Saya sudah siap.
Satu hal tidak akan merubah semua ininya.
Nyonya akan menyesal seumur hidup.
Karena Nyonya tidak tahu apa yang Nyonya miliki itu.
Ibu nggak boleh pergi.
Ibu mau pergi ke mana?
Non jaga diri Non baik-baik.
Ibu akan selalu berdoa buat Non.
Jaga diri dengan baik-baik ya, Nak.
Saya permisi. Saya mau ambil barang-barang saya di dalam.
Lihat sendiri kan?
Jangan kayak gini, Bu.
Ibu nggak boleh pergi.
Saya nggak enak, Bu.
Ibu sampai seperti ini.
Ibu sangat memerlukan pekerjaan ini.
Ibu kita ini baru kenal.
Tapi kenapa ibu ngelakuin ini semua cuma demi saya?
Saya melakukan ini bukan karena Revita.
Tapi saya melakukan ini karena saya nggak tega melihat Non Evita.
Diperlakukan seperti itu, Non.
Walaupun ibu baru mengenal Non.
kita masih berdua
kita masih berdua
kita masih berdua
kita masih berdua
kita masih berdua
kita masih berdua
kita masih berdua
kita sudah lama sekali non
Mungkin karena Non mengingatkan.
Non Evita mengingatkan ibu pada anak ibu yang di kampung, Non.
Anak ibu usianya sama seperti Non.
Maafkan Ibu, Nak.
Non, Ibu permisi dulu ya. Nyonya.
Permisi dulu. Maaf kalau saya merepotkan.
Tapi kalau boleh saya ingin mengatakan sesuatu yang terakhir.
Evita itu anak baik.
Mereka.
Mama? Ibu kenapa?
Bu?
Sebenarnya Bu Ambar kenapa, Bu?
Betul, Pak. Dan sudah tingkat akut.
Tapi sementara ini nggak apa-apa.
Kita tinggal nunggu dia sadar saja.
Saya permisi dulu.
Sekali sakitnya Papa.
Untung ketahuan sekarang.
Mana mungkin dia kerja sebagai pembantu di rumah kita.
Papa juga nggak nyangka, Ma.
Kalau penyakitnya separah ini.
Baru-baru ini kan dia kelihatan baik-baik aja, Ma.
Kalau menurut Mama, kali ini kita tanggung biayanya.
Begitu dia agak baikan, kita suruh dia pulang deh.
Terus Mama mau nyuruh dia pergi ke mana?
Maksud pertanyaan kamu itu apa?
Jangan usir dia.
Kasian kan dia lagi sakit.
Dia nggak mungkin kerja sebagai pembantu, dia tuh sakit.
Dia harus pulang.
Udah bagus kita tanggung biayanya.
Tapi kan kasihan Bu Ambar.
Kalau dia diusir, nanti dia gimana?
Jangan usir dia ya.
Vita, dia itu hanya pembantu.
Lagian kita juga kan nggak tahu siapa dia.
Dia mau ke mana ya terserah dia.
Ma, Mama sama sekali nggak kasihan sama Bu Ambar.
Mama benci sama Evita.
Tapi untuk sekali ini, Evita mohon, jangan usir dia.
Evita benar, Ma.
Kasian Bu Ambar.
Lagian kan dia pernah nolong Mama.
Berarti kita utang budi, Mas, sama dia.
Biar dia kerja sama kita aja, Ma.
Capek. Kalian berdua tuh sama, tau nggak?
Ya udah terserah deh.
Tapi kalau sampai ada masalah sama dia,
Kalian yang tanggung.
Mama nggak mau pusing.
Ya udah bagus.
Evita, Papa pulang ya, urus Bu Ambar.
Allah, terima kasih.
Engkau telah memberikan aku seorang putri yang baik, ya Allah.
Aku jadi makin merasa tambah berdosa, ya Allah.
Aku dulu pernah meninggalkan dia.
Tapi aku betul-betul terpaksa, ya Allah.
Ibu kenapa turun dari tempat tidur?
Ibu nggak apa-apa, Non. Ibu.
ibu masih perlu banyak istirahat
ibu tidak boleh jalan jalan dulu ya
Enggak.

ibu tau tidak
aedhita tidak tahu kenapa

Mungkin karena ibu satu-satunya orang yang baik dan lembut.
Kayak Evita di rumah.
Tahu sendiri kan perlakuan mama ke aku.
Ibu jangan banyak pikiran ya.
Sekarang Evita seneng banget.
Karena Mama nggak bolehin ibu kerja dan tinggal lagi di rumah kami.
Ibu nggak usah khawatir.
Biarpun Mama nggak mau membiayai pengobatan ibu.
Evita akan biayain pengobatan ibu sampai sembuh.
Ya.
Aku egois sekali kalau aku meminta kepadamu, ya Allah. Tak pernah.
Jangan biarkan penyakitku ini cepat-cepat merenggut nyawaku.
Karena aku ingin sekali memeluk putriku lebih lama lagi, ya Allah. Cintaku.